Dari ibunda. Ibunda akan selalu di sini menemanimu.
Ibunda Biasa menyatakan cinta kepadaku.
Lantas, apa jawabanmu, Nak? Tenang, Ibunda. Aku menjawabnya.
Mulai terdesak. Jangan-jangan Raden Atang tidak akan datang. Apa yang harus kulakukan? Menyerah.
Mereka sudah kewalahan.
Biarkan kami turun. Baik, Raden.
Kau mau ke mana?
Tapi hamba lupa untuk membawa obat.
Kau lupa membawa obat.
Bagaimana mungkin kau bisa kemari tanpa membawa obat?
Tapi saat ini hamba sedang lapar.
Hamba akan segera makan.
Dan akan kembali.
Apa? Kau ingin mencoba mempermainkan aku?
Tapi hamba tidak bisa menyembuhkan orang.
Dalam keadaan perut.
Yang lapar.
Ajar kau. Lihat.
kurang ajar kau
Setelah putraku datang kembali.
Kau tidak akan bisa lolos.
Kau akan menerima akibatnya.
Ini memang balasan yang pantas.
Untuk orang jahat sepertimu.
Gusti Prabu, apa yang harus
Ibunda sudah kembali ke istana.
Ibunda ke mana saja?
Aku mencari ibunda, aku mencemaskan ibunda.
Ibunda sudah membuatmu khawatir, maafkan Ibunda.
Jelaskan kepadaku apa yang terjadi, Bunda.
Ingin mencari Raimu Kian Santang.
Ibunda mencari Rai Kian Santang.
Saat ini Ibunda sudah kembali ke istana.
Apakah itu berarti?
Ibunda sudah mendapatkan kabar baik tentang Rai Kian Santang.
Ibunda belum mendapatkan kabar apa pun.
Tentang Raimu Kian Santang.
Sebenarnya ibunda ingin terus mencarinya.
Tapi ibunda bertemu dengan ayahandamu.
Ayahanda menyuruh ibunda pulang ke istana.
Sekarang ayahandamu yang sedang mencari Raimu Kian Santang.
Ibunda bertemu dengan ayahanda.
Ibunda, semoga saja.
Ayahanda Prabu bisa menemukan Rai Kian Santang.
Dia tidak menemanimu.
Abiasa kembali ke rumahnya.
Untuk menemui ibundanya.
Jangan ada yang disembunyikan dari ibunda.
Ibunda akan selalu di sini menemanimu.
Abiyasa menyatakan cinta kepadaku.
Apa jawabanmu, Nak?
Tenang, Ibunda.
Aku harus melakukan sholat istikharah terlebih dahulu.

Untuk mendapatkan petunjuk dari Allah.
Aku harus mendapatkan restu dari ibunda.
Dan juga ayahanda.
Ibunda baru saja mendapatkan kabar dari Raimu Rara Santang.
Baru mendapatkan pernyataan cinta dari.
Cinta ibunda.
Kita semua di sini menghadapi masalah besar.
Ditambah lagi Rai Kian Santang belum ditemukan, Ibunda.
Putraku, kenapa kau bicara seperti itu?
Itu bisa menyakiti perasaan.
Dia menyatakan cinta kepadaku adalah biasa.
Lalu kenapa Raka menyalahkan diriku?
Dari raut wajahmu.
Kau tampak begitu senang.
Putraku, Ibunda mohon.
Jangan menyalahkan raimu.
Mengapa selalu aku disalahkan, Ibunda?
raja ibu nda
Aku
Aku
raja ibu nda
Raka.
Aku
Aku
Aku
Aku
Sudah, anak.
Aku
raja ibu nda
Aku
Rasakanlah.
Terimalah.
Kematian.
Kalian.
Tunggu.
Mengapa kau ingin menghabisi saudaramu sendiri?
Aku
raja ibu nda
Aku bukan saudaranya.
Mengapa dia menyebutku seperti
Itu.
raja ibu nda
Raden.
Hanya
Aku
Aku bukan saudara.